Kuenya Intan asin gitu ya?
Yang bikin jualan Intan keasinan itu.
Tiara yang ngasih garam ke jualan aku.
Kalau ibunya selama ini masih hidup.
Dan kamu mengusirnya dari rumah.
Gara gara dia punya anak dari lelaki lain.
Ma, tapi tetap aja aku gak akan pernah tenang.
Kalau aku nggak bilang ke Tiara.
Kalau seandainya Tiara tidak bisa terima, Nak.
Lalu dia perasaannya hancur.
Dan dia membenci kamu.
Apa kamu mau itu terjadi?
Aku masih belum bisa menemui kamu.
Aku harus memikirkan keadaan Tiara.
Udah, tidur lagi.
Mama khawatir kalau kamu ada di samping.

Iya, Ma. Kalau.
Itu tidur sama mama.

Mama pengen nanya deh.
Kamu ketemuan kan sama papa setiap hari?
Dan kenapa kamu ngerahasiain itu sama mama?
Papa masih marah ya sama
Jadi mama mengira om itu adalah papa.
Kasihan Mama, dia begitu merindukan Papa.
Sampai-sampai dia berpikir om itu adalah papa.
Tiara, Mama tuh kangen banget sama Papa.
Jadi kalau misalkan kamu ketemu sama papa.
Ajak aja papa ke sini ya.
Soalnya ibunya papa nggak bolehin untuk ketemuan sama mama.
Jadi kamu yang minta ya.
Aku harus bilang apa ya?
Kalau aku bilang om itu bukan papa.
Dadah ya sayang.
Selama ini dia masih mengharapkan Ardi.
Dan berpikir Ardi masih mencintai dia.
Kalau kamu memang mau jujur apa yang kamu inginkan,
Silahkan lakukan hal yang bodoh itu.
Kamu akan menyesal seumur hidup.
Mama mau tahu.
Apa kamu memang bisa menghancurkan perasaan anak kamu?
Naila pasti seneng kalau ketemu Tiara lagi.
Dia merindukan Tiara.
Tapi aku tahu.
Tiara nggak akan siap.
Ketemu sama mamahnya. Mama.
Yang selama ini dia.

Kamu mana?

Sayang, lagi tidur.
Kukira mama sakitnya udah makin membaik.
Eh, Intan masak apa hari ini?
Intan bikin kue-kue juga buat jualan di sekolah.
Anak anak itu sukanya kue yang manis.
Jadi gimana kalau Intan bikin kue yang manis?
Uang modal yang dari Om Malaikat Baik Hati.
Udah aku beliin bahan-bahannya.
Intan masaknya harus hati.

Sampai nanti kuenya kebuang-buang lagi.
Intan bakalan coba sebelum dimasak.
Eyang punya resep yang enak sekali.
Kuenya lebih enak dari yang jual di toko.
Teman-teman Intan pasti suka.
Pasti teman-teman pada suka kue resep Eyang.
Ini bahan-bahan yang kamu udah beli ya?
Kita pecahin telurnya dulu ya.
Lihat aja kamu, Intan.
Aku akan bikin teman-teman gak beli makanan kamu.
Kamu jangan beli jajanannya Intan.
Airnya aja dari kali hitam.
Nanti kamu bisa sakit perut loh.
Mudah-mudahan gorengan aku laku.
Teman-teman, pada mau beli gorengan aku nggak?
Aku juga nggak mau.
Loh, kok gak ada yang mau beli gorengan aku ya?
apa karena kemarin kasinan

ya aku mau beli
aku mau beli
aku mau beli
aku mau beli
Mau.
aku mau beli
Nggak?
Cobain dulu deh, gratis kok.
Syukurin tuh anak.
Sekarang jualannya nggak laku.
Gak ada yang mau beli lagi.
Aduh, tapi kayaknya enak tuh makanannya.
Apaan sih kamu, Monik?
Ya udah sana kalau mau sakit perut, mau sakit.
Bukan urusan aku.
Nih, kamu pengen ya?
Soalnya dari muka kamu kelihatan ngiler.
Tapi katanya makanan kamu nggak bersih.
Bikin sakit.

Bersih kok.

Nih, nih.
Ya, enak banget ini.
Yaudah deh, aku beli.
Kamu mau beli berapa manik?
Aku beli satu ya.
Ih, kok pada beli jajanannya
Intan sih?
Aku udah bilang kalau makanan itu jorok, kotor, ini sakit perut.
Ih, banget.
Sabar ya teman-teman.
Beneran enak ya kue yang dijual Intan.
Bahkan lebih enak daripada kue-kue yang di toko.
Besok-besok kita nggak usah bawa bekal dari rumah.
Mendingan kita beli kue aja dari Intan.
Tapi kok kemarin kuenya Intan asin gitu ya?
Yang bikin jualan Intan keasinan itu.
Tiara yang ngasih garam ke jualan aku.
Emang benar ya?
Tiara yang ngasih garam ke makanan aku.